Rakercab yang Tangsel itu, Pak, ini kan menghasilkan keputusan yang Prabowo Gibran. Ini artinya bahwa

Saya sudah baca, jadi itu juga harapan.
Bukan harapan, namanya cabang.
Jadi harapan jadi ya semuanya kami catat, kami perhatikan, kami pahami itu sebagai sebuah harapan.
Berarti DPC DPC yang lain juga punya harapan atau rekomendasi, Pak, sudah dicatat sama Pak Prabowo?
sudah dicatat pak prabowo
Pak Prabowo ke Jawa Timur, omongannya seperti yang kemarin kami sudah sampaikan.
Pak Prabowo ke Jawa Barat juga omongannya sudah kami sampaikan.
Semuanya dan hari ini Pak Prabowo terus mendengar, memahami, dan menyimak semua pandangan-pandangan yang berkembang.